Adalah kedai jamu Bukti Mencos.
Kedai jamu yang berada di Jalan Salemba Tengah, Jakarta ini tampak berukuran cukup besar.
Di kedai ini Anda jangan berharap akan menemukan deretan jamu instan atau jamu kemasan.
Di sini jamu akan diracik langsung oleh tangan-tangan terampil pegawai kedai jamu ini.
Sesuai dengan keluhan yang Anda sampaikan.
Suasana kedai dan khasiat dari jamu memang membuat para pelanggan kembali ke kedai jamu yang sudah dikelola tiga generasi secara turun-temurun.
Di Solo itu gak ada nama.
Oma tuh bikin ramuan.
Coba ke tetangga sebelah kiri yang diare sembuh.
Coba ke tetangga sebelah seberang, anaknya muntah-muntah sembuh.
Orang-orang kok manjur ya.
Kok terbukti manjur ya.
Jadi jamu bukti.
Setelah di Jakarta.
Karena tahun 50-an, 60-an, 70-an itu ada pasar rame.
Antara toko warung kita dengan masjid depan.
Pasar itu menceng.
Dari Mencos itu ada pasarnya Menceng.
Jadi taman sama jalan.
Tapi nama Mencos sudah melekat di masyarakat.
Penanya jamu apa? Jamu bukti mana?
wah makasih nih mbak
Makasih. Ini jahe.
Jamunya nih. Ini saya cobain ya Pak ya. Saya cobain. Iya, boleh, boleh.
Berkhasiat nih, Pak. Ah, ya. Pasti ini panas. Pelan-pelan. Rasanya sih jamu banget sih.
Di sebuah pusat perbelanjaan kekinian yang sedang viral di media sosial.
Juga terdapat sebuah kedai jamu racik.
Namanya Kedai Jamu Suwe Ora Jamu.
Di kedai ini Anda juga akan menemukan berbagai jamu yang diracik langsung di hadapan Anda.
Sesuai dengan pilihan di menu.
Kedai jamu Suwe Ora Jamu dipunggawai oleh dua orang kakak beradik.
Yaitu Nova Dewi dan Astrid Setiabudi.
Tahun 2009 tuh kan pindah ke Jakarta, Mas. Nah, terus.

Nah, suguhannya kalau ada tamu meeting-meeting tuh ceritanya.
Nggak cuman kopi atau teh.
Tapi kita juga nyediain jamu.
Nah, tapi banyak teman-teman saat itu tuh kayak resisten gitu loh.
Kayak nggak pede gitu mau minum jamu tuh.
Karena ternyata mindsetnya itu minum jamu itu kayak kuno, pahit, minumannya.
Eyang mbah kita gitu ya. Terus.
Terus juga ada pertanyaan yang menarik juga buat saya tuh.
kayak nof kamu sakit atau kamu lagi mens

Atau kamu lagi mens atau kamu lagi nggak enak badan gitu kok? Kenapa kok
Jamu gitu loh. Jadi statement-statement itu menggelitik gitu buat saya.
Dengan menu utama jamu godong.
Saat ini sudah ada 6 cabang.
Terutama di pusat-pusat perbelanjaan di ibu kota.
Hal ini menunjukkan bahwa jamu masih bisa diterima oleh masyarakat.
Khususnya kaum muda Jakarta.